Buang semua makanan-makanan itu.
Aku bosan setiap hari disuguhin seperti itu.
Bukankah sesajen ini sudah puluhan tahun?
Kami persembahkan buat Putri.
Siapa perempuan?
Dia wanita yang dari pesantren itu ya?
Buat apa kamu datang kemari? Hah?
Dia teman Zuber.
Tidak ada satu orang pun boleh menerima tamu tanpa izin aku.
Kalau mau lawan Zuber.
Sejak kapan kamu berani melawan ayah?
Sejak kamu kenal perempuan ini?
Mau kujadikan tumbal.
Siapa pun di rumah ini yang berani melawan aku.
Dia. Awas. Masuk. Masuk! Pak, Pak. Kamu juga masuk. Masuk! Bukannya aku tidak.
Tapi ada kekuatan lain.
Yang perlu pengobatan secara spiritual.
Apa ada orang yang berbuat jahat terhadap Mas Ora?
Oleh karena itu,
Kita amalkan zikir saja dulu.
Dan kamu juga bisa tinggal di sini.
Kalau kamu ingin menenangkan diri.
Mulai memperbaiki untuk ibadah.
Selama ini kan ibadahnya bolong-bolong.
Bapak itu udah tua.
Punya duit malah buat senang-senang.
Bukannya buat naik haji.
Hidup ini tidak seperti yang kita bayangkan.
Kita tidak pernah tahu berapa lama kita hidup.
Lalu kapan lagi kita memperbaiki diri?
Apa yang abang katakan itu semuanya benar.
Membuat hidup saya akan bahagia.
Udahlah, Pak.
Gak usah dipikirkan lagi.
Saya pergi dulu.
Amin.
yang lebih baik
Kepada kami semua. Amin. Wahai putri kembar Tuhan kami. Amin. Putri kembar Tuhan kami. Amin. Putri kembar.
Zuber. Iya, Pak Kiai. Bagaimana? Kamu mau melaksanakan rencana saya? Mau, Pak Kiai.
Juga ingin membuktikan apakah putri kembar itu benar-benar Tuhan seperti yang ayah saya bilang.
Makanya, kita lihat saja bagaimana reaksi ayahmu kalau kamu pura-pura menjadi Tuhan itu.
Iya, Pak Kiai. Saya permisi. Ya, hati-hati.
Wahai putri kembar.
Ini tidak bisa kita biarkan terus. Upacara seperti ini pasti akan mengundang azab Allah.
Kita harus bertindak tegas. Semoga Zubair tahu apa yang harus dilakukannya.
Billy! Ah, kamu memang hambaku yang setia. Ber. Aku senang.
Ada apa dengan kamu, nak? Ada apa?
Aku bukan Zube.
Aku putri kembar.
Putih kembar menitis pada tubuh anakku Juber.
Aku putri kembar. Aku lebih betah berada di dalam tubuh anakmu, Zuber.
Terima kasih Putri Kembar. Ini suatu kehormatan buat kami.
Putri kembar mau menitis pada tubuh anakku, Zuber. Ini kehormatan.
Suatu kemuliaan Putri Kembar, suatu kemuliaan. Terima kasih.
Buang semua makanan-makanan itu.
Buang! Aku bosan setiap hari disuguhin seperti itu. Pusing.
Bukankah sesajen ini sudah puluhan tahun kami persembahkan buat Putri?
Iya Putri, iya Putri.
Kau harus menuruti semua kemauanku. Kalau tidak, aku akan pergi dan Zuber akan mati.
Jangan putih, jangan putih, jangan putih.
Buang semua, buang. Iya. Buang.
Cepat buang semua. Iya, Ki, iya, Ki.
Antarkan aku ke rumahmu. Aku ingin main-main.
Baik, baik, baik, Putri.
Kebodohan hanya dapat dilawan dengan kebodohan.
Sekarang kamu harus menentukan pilihan.
Siapa yang kamu sembah?
Golok keramat atau tombak-tombak itu?
Kamu tidak menentukan pilihan.
Kalau begitu aku akan pergi dan anakmu Zubair akan mati.
Ampun, ampun Putri, ampun.
Berarti siapa yang kamu pilih?
Tapi apa saya tidak boleh melihara golok pusaka saya, Putri?
Ini sudah banyak penolong saya, Putri. Menolong menyembuhkan orang, memberi kekayaan pada saya, Putri. Tolong, Putri.
Kalau kamu tidak memilih aku, pasti anakku sudah mati.
Ampun, Putra, ampun, Putra, ampun. Jangan, Putri, jangan.
Ampun, Putri, ampun.
Ampun Putri, baik Putri, baik Putri.
Saya akan menyembah Paduka Putri.
Kalau begitu buang. Buang, buang, buang.
Baik, baik, Budi, baik.
Ingat, mulai sekarang kamu tidak boleh mengikuti aku.
Aku yang mengatur.
Ngatur jalan hidupnya si Zuber.
Mengerti, Putih, mengerti.
Aku tidak suka pertanyaan.
Iya Putri, iya.
Pak Kiai, Pak Kiai, saya berhasil, Pak Kiai.
Ayah saya sekarang nurut sama saya.